Gue pengen kasih Naim.
Haji teh ngejar mertuanya Mas Ojak juga.
Gue juga pengen punya gebetan lagi.
Waktu si Neka masih ada.
Gue jadi semangat.
Ya kejar lagi aja tuh Neng Ineke nya, Ji.
Kalau masih ada orangnya.
Ya cari aja.
Nanti juga bakal ketemu.
Hati-hati tangan gua, eh.
Peletok-peletok aja lu.
Sini gua yang masak, yang megang.
Ini lihat caranya.
Papa kenapa ya?
Nggak ada apa-apa.
Kok mukanya meringis begitu?
Gua kagak sengaja.
Salam. Eh, lu di.
Pegel ngapain atuh?
Tadi pagi habis jogging, kemarin jogging.
Sekarang berasa pegal-pegal.
Haji, kalau sudah berumur jangan maksain jogging tiap hari atuh.
Berumur? Maksud lu gua udah tua?
Bukan sudah tua, berumur.
Eh, udah, jangan diisepin aja.
Ji, daripada bengong, mendingan mancing yuk.
Ah, bosen. Kemarin udah mancing.
Oh, gimana kalau ke rumah Babe aja?
Bentar ya, soalnya anak gue lagi pergi.
Bentar lagi cucu gue pulang.
Dari kemarin dia pulang cepet, soalnya lagi ujian.
Kasian kagak ada yang bukain pintu.
Memangnya Neng Alia nggak bawa kunci, Ji?
Anak kecil jangan dibawain kunci.
Sama saya juga kadang-kadang gak pernah dikasih kunci sama entis.
Soalnya saya masih kecil dong.
Beli di mana?
Di minimarket deket pasar, Mak.
Kalau ada, ada lagi kagak?
Edi, si Naim bagaimana sama si Mae?
Saya nggak tahu.
Ada kabar apa mereka?
Saya nggak tahu.
Udah makin deket.
Saya nggak tahu.
Apa yang lu tahu?
Nggak ada. Mak.
gak ada apa apa
gak ada apa apa

Udah siang, Mak.
Bentar lagi si Yanti datang.
Mana nih?
Masya Allah, Tati.
Di, gue pengen kasih Naim.
Ulu hulu Haji, Haji teh ngejar mertuanya Mas Ojak juga.
Bukan, gue juga pengen punya gebetan lagi.
Kayak dulu, waktu si Nika masih ada, gue jadi semangat.
Ya kejar lagi aja tuh Neng Ineke nya, Ji.
Ah, lo gimana? Kalau masih ada orangnya.
Ya cari aja, nanti juga bakal ketemu.
Gue buru males gua. Buang-buang ongkos.
Nih gara-gara si Naim sih.
Ya udah atuh Ji, jangan dimulai lagi.
Kalau musim pakai sendal jepit, enaknya pakai kaos kaki.
Kalau si Naim kagak pelit, si Ineke pasti ada di mari.
Tati juga bisa kok.
Terus kenapa nggak dimulai aja?
Nanti nunggu si Yanti.
Gak usah, kita berdua aja yang ngerjainnya.
Ntar siang mak mau ke pengajian.
Ntar lu sendirian doang ngerjainnya.
Emang kenapa kalau Tati ngerjainnya sendirian?
Nah, itu dia.
Mak kagak pengen tahu gimana hasilnya kalau lo ngerjain sendirian.
Rojak. Roni. Ya.
Maaf, Mak, saya agak kesiangan.
Yaudah, mulai aja yuk.
Gak usah, saya aja.
Nggak ada uang 10 ribuan?
Aduh, nggak ada, Mas.
Dari tadi pada bayar pakai receh.
Gak usah, Mas, makasih.
Gue baru.
Dari Rawabebek.
Iya, kan gue sekarang jadi tukang ojek online.
Rumah lu di Rawa Bebek juga kan?
Gue nyari, tapi takut nyasar.
Kebetulan kita ketemu di pangkalan.
Si Dedi sama Udin juga di sini. Oh.
Ngapain mereka? Si Dedi dagang bubur, si Udin jadi juragan parkiran. Oh iya, kalau lu? Ojek. Sama kita. Kopi satu, Pak Haji. Iya. Hitam, pakai susu. Hitam aja, kayak
Purnomo. Iya. Maksud lu apa hitam kayak gue? Maksud saya kopi hitam kayak punya kamu. Kamu teh kenapa sih?
Pur, jadi orang sensitif pisan. Yang panas nggak ada, Pak Haji? Ada. Penggorengan mau?